Itu duit 10 miliar.
Berarti tinggal aja gue bangunin kontrakan 10 rumah.
Iya, Bu. Lu apa sih? Nah, kalau di sini kan.
Ya, dibilang penting, ya kagak penting.
Tapi dibilang kagak penting, penting-penting juga.
Ini udah malam.
Ayah punya tebakan buat Babe. Babe bisa jawab nggak?
Astagfirullahaladzim, Mardani, muke gile lu tau gak?
Malam-malam lu seret gua kemari, gua udah lagi ngantuk.
Banyak nyamuk nih.
Eh, lu ngajak tebak-tebakan. Lu kira gua anak TK apa?
Ini bukan tebakan anak TK.
Menurut Babe nih.
Mana yang lebih penting?
Sama orang nggak pinter tapi sehat.
Ini menurut aye, Be.
Tanah wakaf yang mau Babe bangun madrasah di atasnya.
Kenapa enggak bangun rumah sakit aja di atasnya?
Babe kan tahu sendiri.
Sekolah di mana mana udah banyak yang gratis.
Tapi kalau rumah sakit harus bayar, Be.
Tanah itu udah gua niatin untuk wakaf buat dijadikan madrasah.
Awas lu, macem-macem lu utek-atik.
Ah, enggak, gua udah ngantuk tau nggak?
eh mbah be
Babe. Ngapain lu di kamar gue?
Abis tepok-tepokin nyamuk di kamar babe.
Banyak bener nyamuknya, Be, bukan lagi.
Ini hari lu masih nepok nyamuk. Nyamuk tuh semprot cocot mati dia.
Ah, lu kayak orang dulu aja lu.
Oh iya bener juga be.
Enggak, tapi kalau nepokin nyamuk tuh be ya, ada seninya be.
Apalagi kalau kena bus, puas rasanya.
Masuk ah. Makasih ya, Be.
makasih ya be
Ih.
Lu kenapa?
Waalaikumsalam, Poncun. Ado apo?
Tolongin aye dong. Aye mau bikin iktp.
Oh, mari silakan duduk.
Nah, ado surat panggilannyo, Pok.
Apo indak salah nih, dima surat panggilannyo?
Ade udah.
Sabantar ya, Pok. Ambo lagi cari.
Babe, lu ngapain?
Kan?
Di BA.
Babe lihat kagak?
Gimana be? Mau mari be?
Si Encun dia datang kemari, katanya dia mau memperpanjang KTP.
Ya kan? Nah, Pak RT kan nyerahin surat panggilan itu buat keluarga kita sama lu kan?
Lu simpen semuanya? Lu simpen dalam lemari di map merah.
Nah, diambil deh sama dia.
Oh gitu ya, Be?
Ya udah deh, Be.
Ya, Be.
Itu anak ya?
Pok, ini kan sertifikat tanah Pak Haji. Kenapa dibawa-bawa?
Udah, ayo mana tahu bentuknya surat panggilan kayak apa.
Pan udah bilang surat panggilan ayah dijadiin satu sama surat panggilannya Selby.
Mapnya si Selby, berikut isi-isinya.
Udah lah, udah.
Cepetan dah bikinin.
Ya bagaimana? Kenapa bengong?
Kalau udah dapet tuh duit 10 miliar.
Berarti tinggal aja gue bangunin kontrakan 10 rumah.
Iya Bu, ini banyak nih.
Lu kira-kira aja ngasih daging segitu banyak.
Ini dikit, Be.
Iya, Bu, tenang, Bu.
Aduh, nggak gampang juga nih ngelola duit miliaran.
Pak Boyke, duduk.
Makasih ya.
tak punya duit beli juga a sepuluh
Kok tanahnya sudah dipasang pelang tanda wakaf lagi sih?
Sengaja saya pasang, Pak.
Soalnya aduh, maklum deh.
Kenapa pusing, Mbak?
Pak Boyke kan tahu.
Yang namanya juga di kampung.
Kalau orang udah dapat gusuran, tahu kan?
Banyak orang datang ke rumah.
Nanya ini, minta bantuan itu.
Surat tanahnya sudah ada kan?
Kenapa emangnya?
Ini dia, waalaikumsalam.
Bang, suratnya dibawa Po Encun, Bang.
Pak Boyke, bentar ya.
Suratnya ada sama bini saya.
Sabar ya, bentar ya.
Fikri, bikinin makanan buat Pak Boyke.
Kok surat tanah aja kayak main mafia-mafian segala.
Itu mah urusannya kecil.
Diurusin sama Bang Mardhani ya.
Kalau saya sih bisa sabar.
Kalau ditemenin orang cantik macam kamu.
Jalan-jalan ke mall yuk.
Ini Bapak dagingnya banyak.
Banyak banyak.
Eh, Bang Mardi.
Ya Allah, Bang Mardani baik banget.
Mau jemput Encun ya?
Takut Encun kepanasan, terus nanti Encun kena penyakit anugren ya bang.
Apaan tuh anu Grand?
Itu penyakit yang.
Sakit palanya rada minggir no, yang sebelahan.
Migren kali itu sih.
Oh, migrain ya, Bang?
Naik deh. Bang Mardani baik banget. Ayo.
Yang penting amplop merah aman.
Nyampe deh.
Jun turunnya di kelurahan aja.
Pan tujuannya kelurahan.
Ke kelurahannya nanti aja.
Pegawainya juga belum datang jam segini.
Iya deh, turun.
Ayo deh turun.
Mari deh mapnya. Oke.
Ada di mana?
Nah, kalau punya yang nari ya.